Tren pelemahan rupiah hingga menyentuh level 13.800-an menyulut kekhawatiran pasar, paling tidak dalam jangka pendek.
Spekulasi The Federal Reserve akan menaikkan suku bunga acuan Amerika Serikat lebih dari 3 kali sepanjang tahun ini.
Semakin menekan kinerja mata uang Garuda.
Lantas, benarkah kinerja rupiah tidak optimal layaknya mata uang lain di kawasan regional?
Menguji kekuatan rupiah. Kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst. Dan telah bergabung bersama kami saat ini sudah hadir Bapak Martin.
Sedikit Pak, silakan. Ya mungkin kalau kita lihat, saya sudah mendengar kemarin pembahasannya Mbak Hera ya, kemarin kalau di jam 8 pagi.
Kalau kita lihat melemahnya dolar rupiah ini dikarenakan global situasi.
Jadi setelah Powell in charge, ya kan, dan probability of kenaikan Fed itu bisa lebih dari tiga kali, ada yang bilang ada yang empat kali.
Ini membuat market menjadi risk off semuanya.
Jadi kita lihat pas awal Februari.
Baik, di awal Februari di sini, Pak.
Awal Februari di sini ya.
Dow Jones ini langsung terkoreksi kan?
Instantly ya Pak ya, jadi curam sekali tuh. Ya.
Sampai di minggu pertama ini langsung terkoreksi.
Dibandingkan yang lain ya, lebih dalam lagi.
Dengan kondisi ini membuat pasar semuanya akhirnya balik ke safe haven.
Salah satunya adalah kita lihat yen currency.
Oke, kembali ke yen, kemudian juga ini yang paling dicari.
Paling dicari yen ya, Swiss franc, definitely juga termasuk gold, itu semuanya naik.
Jadi kita lihat pressure ini membuat.
Kita lihat juga emerging market juga pull out semuanya.
Maka kita lihat dolar rupiah akhirnya mengalami tekanan gitu ya. Tekanan sampai ke 13.8.
Ya. Oke, betul sekali.
Kira minggu lalu.
Pak Martin, mungkin kita juga memiliki data selanjutnya. Ini adalah imbal hasil obligasi pemerintah Amerika Serikat.
Potential that Fed akan menaikkan lebih dari 3 sampai 4 kali.
US Treasury kalau kita lihat 10 tahun yang biasanya bertengger waktu itu di sekitaran 2.
Di awal kira-kira Desember ini masih sekitaran 2,4, terus naik sampai tertinggi hampir menyentuh.
Kalau kita lihat beberapa house kemarin sudah memprediksi ini ada potensial bisa sampai ke 3.
Sampai ke 3,5 proyeksinya.
Sampai ke 3,5 ya.
Maknanya apa itu bagi
Ini berarti akan terjadi seperti kayak Mbak Hera bilang kemarin.
Dari emerging market ya.
Ini akan terjadi risk off, ini akan terjadi semuanya market balik ke US dollar.
Dan ini artinya kalau kita geser ke sini tadi Anda sudah menjelaskan safe haven yang diburu selain obligasi pemerintah Amerika Serikat juga.

Jadi kalau kita lihat yen ini semua pada awal tahun ini masih sekitaran di 112 kalau nggak salah.
Dan ini dalam waktu sekejap saja, 2 bulan, marketnya langsung turun sampai ke 105.
Dan ini karena ini potentially risk off ini masih akan continuous.
kalau kita lihat
Kalau kita lihat di global market, ini akan berpotensi balik lagi ke seperti kayak di pertengahan 2016.
Jadi ada potensial masih menuju.
Berada di level berapa kira-kira Pak Martin proyeksi Anda? 100.
Untuk yen, dolar Amerika terhadap yen.
Ini artinya sederhananya adalah ketika market merasa aset lain yang beresiko terlalu volatile market, maka akan dibalikan lagi ke safe haven.
Yang lebih stabil, yang lebih tidak terlalu beresiko seperti itu ya Pak?
Kita bergeser ke selanjutnya, Pak.
Ini adalah pergerakan pasar uang global.
Kita lihat ada dollar index dan juga kita kaitkan dengan rupiah termasuk juga euro.
Pak Martin, bisa Anda jelaskan makna grafis ini?
Intinya di sini kalau kita lihat sebenarnya pergerakan pasar kita waktu terjadi risk off di bulan Februari awal itu.
Dolar rupiah itu bergerak dari sekitaran di 13.300, terus naik 500 perak tertinggi ke 800.
Sebenarnya ini pergerakan ini umum saja, lumrah, atau semua currencies di emerging market termasuk Sing, termasuk ringgit, semuanya terjadi gejolak.
Semakin perkasa begitu ya.
Against emerging marketnya kena imbas.
Tapi kalau sebenarnya kalau kita lihat dari 2017, setahun mundur.
Begitu juga kalau kita lihat euro.
Jadi euro di sini saya gambarkan kalau nggak salah grafisnya ini adalah US against euro.
Jadi euro dari level yang melemah di sini, kalau nggak salah waktu itu levelnya berapa ya?
Di sekitaran 105, sekarang menguat sampai ke Desember 2017 itu sekitaran di 1.20-an.
Cukup menguat cukup banyak.
Dan begitu juga kalau kita mungkin kita ke slide Singapura dollar.
Oke, kita bergeser ke sini, Pak.
Ini juga kita lihat slide-nya Singapore Dollar.
Singapura dollar yang tadinya kalau nggak salah ini.
Singapura dollar ada di awal tahun 2017 di berapa itu?

Ini sempat di akhir ini ada di 1.33.
Ini adalah Singapura dollar dan juga ringgit.
ini adalah mrc mark di dua ribu tujuh belas
Hanya di 2017 saja ya Pak ya?

Kalau kita balik.
Kalau kita compare dengan dolar rupiah di rate yang tadi.
Yang tadi kita kembalikan, tadi kita, ya ini dia Pak.
Nah ini, sayangnya dolar rupiah ini chart yang ini, yang orange.
Yang ini ya Pak?
Dolar rupiah ini cukup, lihat, cukup flat di 2017.
Tidak mengikuti pergerakan melemahnya dolar atau menguatnya currency against dollar.
Jadi rupiah ini cukup flat.
Pak Martin, ini sangat menarik.
Bila dibandingkan dengan dolar Singapura kemudian juga dengan ringgit Malaysia.
Kita bergerak anomali.
Kita bergerak agak anomali.
Apakah artinya rupiah kehilangan momentum?
Saya rasa tidak.
Kalau kita lihat sebenarnya kondisi ini sebenarnya bagus.
Ini berarti kan dolar rupiah ini cukup terjaga volatilitasnya kan.
Sayang sekali dolar rupiah tidak ikut menguat rupiahnya.
Coba bayangkan kalau ikut menguatkan, berarti dolar rupiah itu harusnya di 2017 sudah bisa bergerak break di bawah 13.000.
Atau even tembus sampai misalnya saja ke 2.700 misalnya.
Justru ini, kondisi ini sebenarnya kalau kita lihat pas terjadi distress market seperti di awal bulan Februari.
Ini yang mengakibatkan akhirnya dolar rupiah balik ke level yang tertinggi di compare 2000 selama.
Bahkan disebut oleh Mirza Adityaswara misalnya itu sebagai overshoot misalnya.
Sedikit overshoot kalau kita bilang.
Tapi kalau misalnya kita melihat lagi Pak, tadi kan Anda sebutkan untuk ringgit kemudian juga Singapura.
Jangan lupa Pak, pada fase-fase ini cadangan devisa Bank Sentral juga menyentuh rekor berulang-ulang.
Bagus, cukup bagus pertanyaannya.
Jadi kalau kita lihat cadangan devisa kita malah cukup tertinggi ya saat ini ya.
Jadi sebenarnya itu adalah bagus.
Jadi kondisi ini yang akhirnya bisa dipakai.
Regulator kita, central bank kita untuk mengintervensi setiap kali ada pelemahan di rupiah.
Dengan kondisi yang saat ini.
Tapi juga cukup harus diingatkan.
Pelemahannya ini adalah diakibatkan bukan karena kondisi Indonesia.
Tapi ini karena adalah kondisi global.
Dan ke depannya kondisi global ini masih akan banyak uncertainty.
Pak Martin, tapi sedikit saja.
Dengan cadangan devisa menembus rekor berapapun.
Bukankah energi yang harus dikeluarkan oleh bank sentral akan semakin ekstra untuk masuk dan mengintervensi di angka tersebut?
Pasti akan pressure-nya akan lebih besar.
Setiap kali ada risk off market begini, pressure-nya akan lebih besar buat central bank.
Nanti akan menarik sekali tadi bahasan kita.
Dan kita akan bergeser ke sini, Pak Martin.
Rupiah terhadap dolar Amerika.
Mungkin kita Pak Martin ingin menjelaskan sedikit.
Seperti apa, karena kita lihat kita juga mengalami pelemahan semakin dalam ya di sini, Pak Martin.
Semakin mahal kita.
Kita akan semakin mahal, betul.
Ribu dan sempat juga di 13.8.
Ya, touch minggu lalu.
Proyeksi Anda akan berada di level berapa dalam waktu in short term?
Mungkin pressure masih akan tetap ada.
Jadi mungkin sebelum kita ke sini saya malah mau membicarakan mengenai kenapa marketnya akhirnya.
Market akhirnya dolar rupiah masih tertekan terus ya.
Jadi mungkin terus lagi.
Yang mana kita punya yang ini, Pak?
Jadi kalau kita lihat di sini.
Oke, ini adalah asing ya, yang orange.
yang dimiliki ya
Jadi kepemilikan asing ini udah makin cukup banyak.
Terhadap total obligasi pemerintah.
Terhadap total obligasi pemerintah.
Dan di bulan Februari ini terjadi penjualan oleh asing.
Nah, ini yang mengakibatkan mereka menjual obligasi pemerintah.
Terus mereka membelikan dolar.
Oke, jadi begitu sistem kerjanya.
Ketika mereka keluar dari obligasi dan kemudian membeli dolar sehingga membuat kinerja mata uang.
Jadi itu yang akhirnya kalau kita balik ke dolar rupiah.
Ke sini kita, Pak.
Ini yang mengakibatkan akhirnya mereka continuous membelikan dolar.
Ini yang membuat akhirnya market tergerus.
Dolar rupiah, rupiah sampai tertekan terendah di 13.
Sekarang ini saat ini mungkin ada di 13.750 sekitaran.
Minggu lalu pernah sampai 13.800.
Tapi kalau pertanyaannya Mbak Hera, kira-kira setinggi apa?
Di rentang berapa proyeksi Anda?
Sebenarnya saya tidak melihat 14.
Ini adalah level terendah mungkin di tahun 2014 atau 2015 kalau nggak salah.
Kita pernah menyentuh.
Saya tidak melihat ini akan tertekan ke sana.
Beberapa hal sebenarnya fundamental kita cukup kuat seperti tadi Mbak Ira bilang ya.
Kita punya reserve juga cukup kuat dan ini level tertinggi ya.
Saya rasa juga regulator central bank juga akan mencoba mengintervene ini.
Dan setiap kali nanti akan ada perbaikan pasar atau koreksi sedikit, ini saya rasa akan balik lagi ke
Dan ini mungkin range antara 13.400 500 ini yang akan saya lihat ke depan.
Oke, jadi 13.400 hingga 13.
Anda tidak memandang ada potensi untuk ke 14?
Baik, karena Bank Sentral akan intervensi.
Pak Martin, terakhir, apa yang bisa dilakukan oleh otoritas menurut Anda untuk menjaga rupiah berada dalam nilai yang seharusnya?
Saya rasa kalau kita lihat ini adalah interest rate juga play kan.
Gimana ke depannya central bank juga akan memainkan suku bunga.
Di mana environment global ini juga adalah mereka lagi tight money policy semuanya ya.
Fed akan menaikkan 3-4 kali.
Kita juga apakah menurut Anda otoritas Bank Sentral Indonesia juga harus mengikuti jejak yang dilakukan oleh Bank Sentral Amerika Serikat?
Intinya saya tidak mau mendahului mereka.
Kalau saya lihat seharusnya mereka mungkin akan stay di sini.
Inflasi kita masih cukup rendah kan, kalau kita lihat di bulan Februari malah datang lebih rendah daripada Januari.
Januari lebih rendah dari Desember kalau nggak salah ya.
Jadi inflasi kita masih cukup dan saya rasa ke depannya juga inflasi masih akan terjaga.
Kita nggak lihat inflasi ini akan shoot up ke atas.
Jadi ke depannya kalau dengan interest rate BI akan dijaga di sini dan fundamental kita masih cukup kuat.
Growth kita saya rasa bisa lebih jauh lebih baik dibanding 5,1 ke depannya.
5,3, 5,4.
Dan ini akan baik buat dolar rupiah.
Baik, Martin Mulwanto, Direktur Treasury Bank Mega.
Terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business.
Dan sebelumnya kita akan lihat seperti apa pergerakan rupiah di pasar spot.
Ya, selanjutnya kita lihat bagaimana pembukaan perdagangan.
Setelah 3 menit dibuka dan IHSG akhirnya rebound di awal pembukaan.
Tapi kita lihat bagaimana nanti perjalanan hingga pukul 4 sore nanti kita di level 6.584 setelah kemarin kita terkoreksi level terendah dalam 3 pekan.
Ini biarpun asing cukup banyak keluar, begitu juga di 2017, karena local player kita cukup kuat.

Dan mereka confidence-nya terhadap Indonesia cukup baik.
Ke depannya kita masih lihat ini akan sentimennya masih bisa menguat lagi.
Jadi potensial 6.600 balik lagi 6.700 masih mungkin.
Masih memungkinkan 6.000, 6.600 dan 6.700. Pak Martin, sekali lagi terima
terima kasih pak yana
Telah bergabung bersama kami.
terima kasih pak yana